Rapotnya nggak ada merahnya dan juga ratingnya pertama terus.
Sama, ya ranking 1, ranking 1.
Cuman kan beda kelas kalian.
Ayo sekarang buka, buka, buka.
Tunggu ya.
Ini kok kayaknya dari pos deh.
Ayah beli di mana?
Iya dong, kan ayah itu ordernya dari online.
Kamu mau pilih yang mana?
Nanti ibu beliin.
Yang bener nih, Bu.
Mana ya?
Bagus juga bonekanya.
Itu punya aku.
Udah sampai mana?
Aku udah di sini.
Aku di depan pohon besar.
Ya udah saya tunggu.
Jangan pakai lama.
tadi kan udah aku masukin disini

Nih, kuping aku udah sakit nih.
Ih, meni jiga periwitan.
nya mungkin jarek
Cai ah. Ih, jorok ih. Udah kenceng banget atuh Bu Messi. Ari Bu Messi.
Bau.
Oh, Mami, boneka Zara jadi rusak nih.
Pakai cerita serem-serem.
Boneka aku jadi kayak gini. Koman.
Hei Zara, kamu jangan berkecil hati.
Nih inget ya, nanti ya, ya denger ya, ya denger ya.
Kalau nanti usaha bisnis online-nya Messi ini meledak duer happening.
Tenang aja, nanti mami beliin.
Jangan cuma 1, 2, 3, 4, 5, 10. Mami beliin 100 juga boleh.
Beneran nih? Iya dong.
Eh, Bu Ranti, kayak saya dong. Masa sih nggak tertarik sama bisnis online? Ah.
Aduh, Bu Messi, saya mah udah teu ngarti.
Mainan gitu, ribet.
Ribet bagaimana, orang modalnya cuma HP doang.
Udah gitu jangkauannya luas gitu.
Tinggal upload, tut, upload.
Terus udah gitu nyebar, semua orang bisa beli di seluruh Indonesia.
Ah, nggak usah lah pakai gitu-gituan.
Saya mah mending dagang kayak sekarang aja juga udah cukup.
Orang datang ngasih jahitan, saya buatin nanti bayar.
Gitu terus daripada.
Hei, yang kayak begini nih nggak kekinian.
ikutan dong jadi kids ini
Ikutan dong jadi kids zaman now.
Yang namanya usaha bisnis itu nggak terlalu banyak resiko dan nggak bikin pusing, tahu nggak?
Ini enggak banyak gaya lah Bu Messi lah juga.
Ini gak banyak resiko, justru malah malu.
Benar apa yang dikatakan Bu Messi, saya setuju banget.
Lebih baik belanja online daripada datang, ah nggak ada waktu.
Belanja mah zaman sekarang nih jahitannya.
Naon Pak Rete yang kemarin juga belum dibayar.
Ya, saya mah langganan, enak aja online shop mah, waduh, tiap hari. RT zaman now gitu loh.
Eh, tar dulu, tar dulu. Pak Rete suka belanja online.
Pak RT meuli naon? Apa? Apaan?

Ada deh, kepo deh ah.
Beli apa dong? Kasih tahu dong ah.
Anda deh kepo banget sih.
Beli apa, Pak Rete?
Obat kurus.
Ih, bener kan? Belinya obat kurus.
Pasti sekarang teh dia udah ngerasa banyak gelambir-gelambir lemak di mana-mana alias gendut ya sih.
Iya sis, PO sis barangnya sis.
Masih gendutnya juga Bu Ranti.
Aduh, Bu Ranti galak amat sih.
Atuh udah Bu Messi, saya tersinggung dong dibilang gendut.
Saya kan gak gendut.
Yang gendut itu Bu Endang.
Ayah, ini apaan?
Ini kado buat anak dan juga keponakan.

Terima dulu dong, pegang.
Nilai kalian dua-duanya bagus.
Satu rankingnya.
Rapotnya nggak ada merahnya dan juga.
Ratingnya pertama terus.
Emang anak ayah ranking 1.
Sama ya, ranking satu, ranking satu.
Cuman kan beda kelas kalian.
Buka, buka, buka.
eh nunggu ya bu ranti
Apaan? Ini kok kayaknya dari pos deh.
Ayah beli di mana?
Kan ayah itu ordernya dari online.
Udah buka dong.
Ya udah, main berdua ya.
Jangan rebutan, oke?
Ih, aku mau dong.
Kan aku duluan.
Katanya punya berdua kan tadi.
Masa kamu yang megang sih?
Aku panggil ayah nih.
Iya, aku duluan. Aku.
Ini itu boneka yang dibeliin sama ayahku.
Aku punya hak banyak buat boneka ini.

Aku juga punya hak.
Itu kan ayah kandung aku.
Aku lebih punya hak.
Itu rumahku.

ya bener tuh kata mochi

Aja.
Enggak, kita aja ya yang mainin.
Itu kan ganti-gantian.
Enggak boleh.
Yang menang sweet boleh main 1 jam.
Oke, siapa takut?